Bener kata mak, Memet keluarga baca doa bakal kena musibah.
Gua juga heran gua.
Ya elah, Pok, salah ya apa?
Hidup aja lu salah.
Nyusahin gua melulu.
Met. Tuh kan jadi si Memet, gue lagi kesel sama si Memet.
Ayo ada atu-atunya.
Rojali, ngapa Memet mulu sih?
Iya, gue lagi kesel sama si Memet.
Dia masa mau keluar dari rumah kagak mau berdoa.
Buruan lo susulin ya.
Gue takut kenapa-napa dia di jalan.
Bawa pulang kemari ya, biar selamat.
Gawat ini, Pak.
Ayo mau ke dalam, Po.
Dia kan mau keluar rumah, kagak mau berdoa.
Lo jagain bawa kemari begitu.
Gua kepret juga lo. Iya.
Ini saya bawa kan keluar nih.
Ya Allah, mudah-mudahan.
Mpok Aye kalau ngomel nggak panjang banget.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ya Allah, mungkin gua karena belum sholat kali ya.
Aduh, sampai dua orang.
Eh, beneran tuh si Memet bakal mari.
Beneran, gue udah pantau.
Gak usah lebay ini gue.
Gue bukan ngumpet, tapi gue mantau.
Iya, ini sekalian buat jebakan si Memet.
Lah, kan udah ada tali.
Udah nggak zaman nih.
Lah, terus gimana caranya?
Caranya tuh, nih.
Kita nunggu si Memet lewat.
Bis lewat, kita lemparin tuh pakai kardus.
Nah, ide yang pinter.
Belum, belum selesai.
Habis masuk, dia kan kegelapan.
Abis itu kan pasti dia jatuh.
Gubrak, kita tinggal ketawain.
Abis itu kita pura-pura jadi pahlawan.
Itu dia tuh.
Satu, dua.
Tiga. Yeay.
Nak, ni nak ni.
Nih lu. Nah, masuk kan? Kena juga lu.
Aduh, gelap nih.
satu satu satu
Saatnya kita jadi pahlawan.
Bener kata emak.
Memet, keluarga baca doa.
Bakal kena musibah.
Eh, ngapain lu, Met?
ngapain lu tanya
Ngapain lu tanya?
Lagi tidur di kardus.
Emang lu kata gue gembel?
Udah tahu gue habis tabrak.
Gak apa-apa lu.
Bukan nanya lu, tapi nanya pagernya tuh.
Wih, bagus tuh otopet.
Tapi masih bagus.
Iyalah punya Memet.
Orang gue punya otopet.
Pakai otopet lah.
Ikan bawal ada di kali.
Lu jual, gue beli.
Pan lu yang berulah.
Ngapa jadi gue?
Rohani suka begitu sih.
Bener-bener ketemu nih, gue bikin diet ramping.
Bukannya berdoa. A'udzubillahi minasyaitonir.
Rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur.
apa mana itu sampai oh ini dia
Jangan di sono, ada adabnya. Sini lo. Iya maaf, Mak. Ini tapi ke situ nih ya. Apa mana tuh sampai lupa. Oh ini dia nih bacaan gua nih tadi. Bablas yang mana coba? Kasih tau emak.
Nih, yang ini tadi mah bablasnya.
Gitu. Tadi mah main nyelonong aja nih, kagak dipakai sama emak.
Nih ya mati, mah nggak baca. Terus ini mim sama wa.
Ini mah nggak baca panjang juga.
Ini ada ikhfa.
Ya percuma ya.
Yang emak pesantrenin, masya Allah.
Ya udah mak, kalau gitu TB jalan ya.
Biasa anak muda.
Ajarin emak dulu sampai selesai.
Lah kan tadi udah, Mak.
Tapi kurang, ajarin lagi.
Ya udah dah, tapi mau jalan, Mak.
Mau emak tarik anak solehnya.
Ajarin yang bener napa?
Nah, sampai selesai. Kalau bisa mak tuh ulang-ulang gitu.
Yaudah, ntar kalau mak salah, tapi benerin.
Mak dulu deh yang ngaji, yang baca ya.
Itu baru bener.
1, 2, 3. Woi, woi, tungguin, woi.
Tunggu, tungguin. Aduh.
Emang kalau rezeki nggak ke mana?
Gua nyariin lu, Met, lu yang nyamperin gue.
gua duluan deh
Lu tuh dicari nama.
Kurang ajar, ngetrek gak ngajak-ngajak gua.
Jiwa muda Joy tampil lagi.
Sorry ya, Joy duluan.
Now you're joining the devil.
Ati gantian dong.
Yuk kita kabur yuk.
Lu kenapa nabrak gua?
Eh, lu yang salah.
Ngapain lu jadi?
Lu ngapa nyolot? Muka gua ada layangannya tadi.
Muka-muka lu mirip saudara gue nih. Sama muka lu kayak saudara gue juga. Apa kabar?
Adem-adem minum kopi mah. Nyos.